Ya kan ekonomi juga Kemarin Pak Prabowo aja dikasih dukungan sama Pak Presiden. Nggak ada bahasan soal politik, stabilitas politik. Kamu itu tanya yang Pak, kalau soal PHK. Kalau dengan Pak Presiden melapor saja yang rutin-rutin ya. Tadi ada soal inflasi gitu ya. Terus apa bencana ya, kita sampaikan kondisi terakhir. Beliau concern juga sih sebenarnya menitip soal kondisi cuaca yang kurang bagus kaitannya dengan kondisi pangan gitu, termasuk pengendalian inflasi karena semua mesti siap-siap.